Tahun 2017 akan segera berakhir. Jika dilihat selama satu tahun ke belakang,
Ada banyak hal menarik yang terjadi di dunia traveling.
Mulai dari beragam penghargaan, rekor baru hingga sejumlah destinasi unik.
CNN Indonesia Newsroom menyajikan kaleidoskop dunia travel 2017.
Yang telah dihimpun dari Litbang CNN Indonesia.
Kami akan melanjutkan rangkuman peristiwa menarik selama 6 bulan terakhir.
Mulai dari bulan Juli hingga Desember 2000.
Dimulai pada Juli 2017, dua penghargaan diraih oleh Indonesia.
Yang pertama, rendang dan juga nasi goreng didaulat sebagai makanan terlezat di dunia.
Menempati posisi pertama dan kedua secara berurutan versi CNN.
Yang bertajuk Your Pick, World's 50 Best Food.
Dan juga selanjutnya Sumba Nihi di Sumba Island ini.
Kabupaten Sumba Barat, NTT.
Menjadi hotel terbaik di dunia versi majalah.
Selanjutnya di bulan Agustus 2017.
Setelah sekian lama gerhana matahari total di seluruh wilayah Amerika Serikat.
Akhirnya kembali terlihat.
Sebelumnya gerhana matahari total terjadi pada 99 tahun yang lalu.
Tidak hanya Amerika Serikat, pada bulan Agustus Indonesia juga meraih.
Tiga kategori penghargaan di ajang Asenta Awards 2000.
Dengan predikat Best Asian Tourism Photo, Best Asian Airlines Program.
Dan juga Best ASEAN Cultural Preservation.
Dan juga kita lanjut ke bulan September 2017.
Indonesia kembali lagi meraih prestasi.
Penghargaan pertama Indonesia dinobatkan sebagai Destination of the Year.
Dalam ajang penghargaan The 28th Annual TTG Travel Awards.
Di Bangkok, Thailand.
Selanjutnya Indonesia juga meraih dua penghargaan.
Di kompetisi video pariwisata dunia pilihan UNWTO.
kita lanjut kembali lagi kerja selangor relates dua tahun per empat tahun di indonesia yang meraih dua penghargaan di kompetisi video pariwisata dunia pilihan unvto atau united nations world tourism organization
Ferris wheel di Aeon Mall Jakarta Garden City Cakung, Jakarta dinobatkan sebagai biang lala tertinggi di Indonesia.
Diresmikan dan dibuka untuk umum pada 7 Oktober 2017.
Tidak sampai di situ saja, sebuah hotel megah bernama Sky Lodge Balu Swarga yang berada di Purwakarta juga diberikan predikat sebagai hotel gantung tertinggi di dunia.
Sebulan setelahnya, November 2017, Indonesia yang sebagian besar memiliki wilayah perairan kembali meraih prestasi.
Taman Nasional Bunaken dan juga Taman Nasional Wakatobi diberikan predikat sebagai destinasi selam terbaik dunia.
Untuk kedua kalinya secara berturut-turut versi Dive Magazine.
Selanjutnya, satu peristiwa unik yang juga terjadi pada bulan November adalah penyelenggaraan Festival Sail Sabang untuk ke-9 kalinya di Pulau Weh, Provinsi Aceh.
Dan tahun ini, Sail Sabang menjadi festival.
Terbesar dibandingkan tahun-tahun sebelumnya.
Selanjutnya di bulan Desember 2017, maskapai penerbangan asal Vietnam, Vietjet Air, resmi melayani penerbangan langsung dari Jakarta menuju Ho Chi Minh City.
Vice President Vietjet Air, Dinh Viet Phuong, tertarik untuk membuka rute menuju Jakarta karena faktor kedekatan antara kedua negara.
Indonesia dan Vietnam juga sama-sama anggota dari ASEAN.
Namun maskapai penerbangan yang dikenal dengan pramugari berbikini tersebut tidak akan mengaplikasikan.
Pada penerbangan di Indonesia karena Kementerian Perhubungan Budi Karya Sumadi telah meminta para pramugari untuk berpakaian sopan ketika melayani penumpang dengan rute Jakarta Ho Chi Minh.